Pemerintah terus memantau 4 warga negara Indonesia anak buah kapal pesiar Diamond Princess yang positif terinfeksi virus corona.
Pemerintah juga sudah menyiapkan kapal KRI Dr. Soeharso jika rencana penjemputan 74 anak buah kapal dari Indonesia jadi dilakukan.
Presiden Joko Widodo menyatakan pemerintah tengah mempertimbangkan untuk menjemput 74 anak buah kapal pesiar Diamond Princess tersisa yang dinyatakan negatif corona.
Hal ini menyusul berakhirnya masa karantina kapal Diamond Princess pada 19 Februari lalu.
Sementara itu, pemerintah melalui Kementerian Luar Negeri terus melakukan komunikasi tentang 4 warga Indonesia yang positif terinfeksi corona.
Hal ini bertujuan untuk memastikan warga Indonesia yang terinfeksi corona tersebut mendapat penanganan sesuai dengan protokol kesehatan WHO.
Saya telah menerima info bahwa ada 4 yang terkena dan positif kena virus corona.
Di kapal pesiar dan itu sudah dibawa juga ke rumah sakit yang ada di Jepang.
KBRI, Kementerian Luar Negeri selalu memantau itu.
Sekarang ini yang 74 itu masih berada di kapal dan sekali lagi kita masih terus membahasnya dengan otoritas di Jepang.
Sementara itu, Menteri Kesehatan dan Panglima TNI memantau kesiapan KRI Dr. Suharso.
Sebagai opsi armada menjemput 74 WNI ABK kapal pesiar Diamond Princess di Yokohama, Jepang.
Berbagai kebutuhan logistik seperti obat-obatan, perlengkapan ruangan, dan bahan makanan dimasukkan ke kapal dengan ketahanan total 28 hari untuk pulang pergi.
KRI Dr. Soeharto berjenis kapal bantu rumah sakit.
Kapal ini masuk markas Komando Armada 2 Surabaya pada 2003 setelah dibuat oleh salah satu perusahaan di Korea Selatan pada
Kapasitasnya sendiri mencapai 582 orang.
Fasilitas kesehatan kapal ini disetarakan dengan rumah sakit tipe B, seperti memiliki UGD, ICU, laboratorium, dan ruang isolasi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.